Angin-angin surga di tengah-tengah panasnya api yang membara. Rasanya petis.
Di balik kenikmatan rujak cingur, ada salah satu bahan yang wajib kita masukkan di sini.
Yaitu petis. Wah, saya jadi penasaran nih, kira-kira seperti apa sih proses pembuatan si hitam?
Nah, nikmat ini. Hitam, legit, kental, beraroma khas ikan. Apalagi kalau bukan petis. Biasanya.
Petis memang digunakan sebagai bahan dasar untuk membuat makanan seperti rujak cingur.
Tahu tek, dan tahu campur. Di Indonesia ada banyak ragam olahan petis dari berbagai daerah. Salah
Satunya peti Sidoarjo. Proses pembuatannya.
Pun masih menggunakan cara tradisional tanpa mesin. Siap-siap pegel.
Oke, kita siapin dulu. Nah, saat ini saya berada di salah satu tempat pembuat petis yang cukup
Terkenal di Sidoarjo. Nah, tapi sebelum kita membuat petis, ada salah satu bahan yang harus
Kita punya dan harus kita beli, yaitu terasi. Ikuti terus perjalanan saya dalam segmen Sehari Menjadi.
Pembuat petis. Ayo kita berangkat, Bah. Yuk, Mas Bro.
Dulu. Oke. Berangkat. Masuk gang, dimatiin dulu motornya ya. Sejak beberapa tahun terakhir, Abah Muslik mengganti bahan dasar dari ikan.
Terasi. Ini karena kualitas ikan yang biasa ia gunakan sudah tak layak lagi. Tapi tenang, meski pakai
Terasi, hasil dan rasanya masih tetap maknyus. Oke, kita sudah sampai di toko terasi langganan Abah.
Abah, di sini ada dua jenis terasi, ada yang kering kecil-kecil kayak gini, ada juga yang
Basah yang masih blok-blokan 5 kiloan kayak gini. Kenapa Abah milihnya yang masih basah gini, Bah? Iya.
Kalau yang ini buat untuk sambal, yang ini cocok untuk buat petis ini yang ini. Walau aromanya masih
Aromanya masih mantap gitu loh aromanya. Ini cocok untuk buat petis. Kalau ini buat sambal lele, sambal ayam gitu.
Oke, ternyata saya baru tahu. Karena harusnya cocoknya pakai yang basah, bukan yang kering. Oke, Abah, kita langsung
Bungkus ya terasinya. Mas, bungkus ya.
Terasi yang dibeli nggak asal-asalan. Abah memilih terasi yang menggunakan bahan udang kecil-kecil.
Berkualitas tinggi dari Sumatera Barat. Wah, jauh juga ya. Terasi sebanyak 125 kilo biasanya digunakan.
Untuk 5 kali pembuatan petis. Setelah selesai belanja, kita lanjut ke dapur bikin petisnya yuk.
Langkah pertama, terasi kita masak dulu di dalam kuali baja jumbo. Aduk-aduk pakai bambu sepanjang 2 meter.
Sampai matang kurang lebih 1 jam.
Kalau biasanya kita kalau di rumah bikinnya kan goreng terasi. Nah, kalau ini kita bikin terasi, kita
Masak sampai 1 jam sebelum kita campur dengan tepung dan bahan-bahan semuanya untuk kita bisa.
Menghasilkan petis. Ini aromanya, pemirsa. Terasi yang sangat natural.
Setelah itu masukkan tepung terigu yang sudah dicampur air, gula merah, gula pasir, aduk-aduk terus.
Sampai mengental. Jangan sampai putus supaya tercampur rata. Speednya udah mulai berkurang. Udah.
Capek. Ini udah ada masuk terasi 10 kilo, tepung terigu 20 kilo, terus ada gula merah, ada gula pasir.
Totalnya berapa tahu nggak? 250 kilo alias 2,5 kintal. Aduh, beban hidup makin berat guys.
Yang penting tetap perhatikan api agar campuran matang sempurna.
Aduh, banyak pakunya lagi. Hati-hati ya.
Mumpung bapaknya lagi fokus ngaduk adonan.

Saya kabur bentar dari bapaknya.
Jadi saya ingin merasakan.
Di tengah-tengah panasnya.
Api yang membara.
Untuk membuat petis.
Ayo lanjut aduk terus.
Ini belum usai, Bung.
Belanda masih jauh.
Setelah semua bahan tercampur dengan rata,
Kita pindahkan sebagian adonan petisnya.
Ke kuali tanpa api.
Ini petisnya sudah jadi.
Setelah kita aduk.
Kita masak selama kurang lebih 4 jam.
Lalu kita pindahkan sedikit demi sedikit.
Kita pindahkan ke kuali yang di bawah ini.
Kita campur warna.
Tunggu dingin sebentar, lalu kita masukkan.
Ke timba untuk.
Kita jual ke pasar.
Tambahkan tepung tapioka ke dalam adonan petis.
Lalu diaduk lagi sampai rata.
Kalau diaduk gini sama tepung tapioka.
Bisa berapa lama nih, berat banget.
Nyampur semua.
Bapak sendirian kan ngejarin gini?
Sanggup, Pak, tiap hari kayak gini?
Dilakoni ae lah, Mbak.
Harus dijalani, guys.
Kalau cuma dilihatin ya nggak jadi-jadi petisnya.
Nah, sudah jadi.
Setelah adonan petis tercampur rata dengan tepung tapioka,
Kini saatnya memasukkan petis ke dalam timba untuk dijual.
Dan ini nggak perlu ditimbang lagi ya Pak.
Karena ini sudah ukurannya 31 kilo ya.
Masukin petisnya harus cepat ya.
Mumpung masih anget-anget.
Kalau kelamaan, petisnya akan dingin.
Malah makin berat dan susah untuk dicetak.
Penasaran rasanya petis fresh from the kuali.
Terasinya kuat banget nih rasanya.
Petis milik Abah Muslik tak hanya dijual dengan porsi besar, tapi juga eceran.
Tetangga sekitar biasanya langsung datang ke rumah untuk beli sesuai kebutuhan.
Mau beli berapa, Pak?
Petis merah apa petis hitam?
Merah, satu hitam.
Oke Mbak, yang ini petis merah ya?
Petis merahnya juga.
Ini Bapak, terima kasih udah beli.
Mereka yang membeli petis eceran digunakan untuk berjualan atau sekedar dinikmati sendiri di rumah. Stop.
Kalau di sini ini memang kita cocok petisnya.
Terus kalau berapa lama sudah hampir 10 tahun lebih.
Jadi udah langganan di sini semenjak rumahnya di Gunung.
yang sebelah rt dua terus pindah kesamik ke sini ya

terus pindah kesamik ke sini ya

terus pindah kesamik ke sini ya

Usaha petis Abah Muslik di Desa Tambak Oso ini merupakan generasi ketiga dan dibantu oleh sang istri.
Meski banyak tetangga yang membuat petis di sini, namun hanya Abah Muslik yang bisa menerima pembeli eceran.
Kalau di sini tuh yang usaha petis banyak, Mbak.
Cuma biasanya itu kalau jadi langsung dibawa semua.
Kalau saya enggak, saya ya eceran ya juga timbangan.
Ya kalau beli 5.000 gitu kan harus dilayani. Soalnya yang beli kan daerah orang sini-sini aja, Mbak. Paling pengen buat sambel.
Pengen buat rujak sendiri kan kasihan, namanya juga tetangga dekat.
Sekarang saatnya kirim-kirim petis ke pelanggan di pasar.
Tapi kalau penjual di pasar nggak bisa ecer ya, harus beli minimal satu timba.
Nah, kita sekarang saatnya mau kirim-kirim petis yang udah dipesan sama orang-orang di pasar.
Pemilik toko di pasar rata-rata sudah menjadi pelanggan petis Abah Muslik selama puluhan tahun sejak dirintis oleh orang tuanya.
Dalam sehari, Abah Muslik mampu membawa 3 timba.
Maksimal dua lokasi dengan kendaraan roda dua.
Ini adalah akhir dari perjalanan petis kita hari ini.
Mulai dari kita membuatnya sampai kita mengirim ke toko-toko yang ada di pasar ini.
Memang butuh perjuangan untuk membuat bahan dasar makanan petis yang terlihat sederhana.
Tapi memang layak diperjuangkan dan rasanya memang enak.
Surabaya, Jawa Timur.